Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya membongkar praktik prostitusi sesama jenis di salah satu hotel di Surabaya.
Dalam penggerebekan tersebut, polisi mendapati tiga orang pria dalam kondisi setengah telanjang di dalam satu kamar hotel.
Penggerbekan praktik prostitusi menyimpang oleh Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polrestabes Surabaya ini.
Terjadi di salah satu kamar hotel di kawasan Surabaya Selatan.
Dalam penggerbekan ini, polisi mendapati tiga orang pria, yaitu FA, warga Driyorejo Gresik, AN, warga Lumajang,
Dan HR warga Sumeneb dalam kondisi setengah telanjang.
Ketiganya diduga telah melakukan pesta seks LGBT atau prostitusi menyimpang sesama jenis.
Praktik ini terbongkar setelah petugas melihat akun Facebook milik FA yang menyebutkan adanya transaksi dan menawarkan diri jasa pijat.
Dari pengakuannya, FA menjual AN kepada HR dengan tarif Rp800.000 sekali melayani.
Dari transaksi tersebut, AN diberi imbalan Rp150.000 dan FA mendapat keuntungan.

Di hadapan petugas, FA mengaku sudah tiga kali dalam satu bulan ini melayani praktik prostitusi sesama jenis.
Dirinya juga menerima layanan trisam jika ada pelanggan yang meminta.
Ungkapan kami ini juga sama dimulai dari media sosial.
Jadi pelaku ini melakukan posting layanan seksual, baik itu pijat dan layanan seksual lainnya, baik itu threesome dan sebagainya, sesama jenis.
Dari penggerbekan ini, petugas mengamankan barang bukti uang tunai 1,3.
Rupiah hasil transaksi, alat kontrasepsi, bukti percakapan transaksi, dan telepon genggam.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal tindak pidana perdagangan orang dengan ancaman maksimal hukuman 15 tahun penjara.